Beralih ke informasi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membesuk Novel Baswedan di kediamannya di Kelapa Gading, Jakarta Utara, Minggu siang.
Dalam kunjungannya, Anies berharap agar kasus penyerangan terhadap sepupunya ini bisa cepat terungkap.
Pada hari ketiga sejak kepulangannya dari Singapura, Novel Baswedan masih belum banyak melakukan aktivitas.
Minggu siang, Novel menerima kunjungan dari kerabatnya, Anies Baswedan, di rumahnya di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Ya tentunya semua keluarga kita kangen ya, jadi senang ketemu dengan keluarga.
Dan tentunya saya selama ini pengobatan dan tentunya doa dari semua keluarga itu menjadi pendukung.
Datang bersama istrinya, Anies berharap agar kasus penyerangan terhadap Novel bisa segera selesai.
Bisa kembali berkumpul bersama keluarga, meskipun selama ini keluarga bolak-balik.
Tetap bisa ketemu, Singapura juga posisinya tidak terlalu jauh.
Tapi kan tetap aja tidak di rumah.
Sekarang alhamdulillah sudah beberapa hari ini di rumah.
Dan anak-anak juga inginnya tidur bareng ya, sama bapaknya.
Meski mengaku siap kembali bertugas di KPK, Novel sendiri hingga kini masih belum menjalankan aktivitasnya karena masih melakukan rawat jalan pada 18 Maret mendatang.
Gunawan Sugro, Jakarta.
sekarang sudah selesai mengubah pada setiap ramadan
apa yang akan menjadi zie approval buat alhamdulillah kalau ada yang lagi sedang mengubah
nanti itulah tabungan